Pasca banjir bandang di Tasikmalaya, proses pemasangan jembatan sementara atau jembatan Bailey di lokasi ambruknya jembatan Cipatujah dikhawatirkan melenceng dari target.
Hal ini disebabkan sulitnya akses mendatangkan alat berat ke lokasi.
Hari keempat pasca ambruknya jembatan utama jalur Cipatujah, Kabupaten Pangandaran yang diterjang banjir bandang Selasa lalu,
Belum ada aktivitas proses pemasangan jembatan sementara atau jembatan Bailey oleh petugas dari Kementerian PUPR meski tumpukan besi atau rangka Bailey sudah tampak di lokasi.
Hal ini disebabkan sulitnya akses mendatangkan alat berat dari Jakarta ke lokasi.
Alat berat berupa krain dengan bobot lebih dari 50 ton yang akan menuju Kabupaten Tasikmalaya kini harus memutar melalui Cianjur.
Sindang Barang, Kabupaten Garut, karena terdapat dua titik jembatan sedang diperbaiki.
Di bagian barat ini kendala kita soalnya untuk mobilisasi alat berat juga terkait soalnya di daerah Garut yang Cikajang kebetulan juga ada perbaikan dua titik jembatan.
Sehingga untuk mobilisasi alat menuju ke lokasi kita agak terkendala.
Riyadi menambahkan selain sulitnya akses menuju lokasi, kondisi cuaca juga menjadi faktor.
Yang mempengaruhi pemasangan jembatan Bailey.
Dengan kendala tersebut, dikhawatirkan pengerjaan jembatan yang ditargetkan selesai satu minggu tak tercapai.
Dan sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mencatat curah hujan tinggi terjadi di beberapa wilayah seperti Aceh dan Pangandaran.
Masyarakat diminta untuk waspada akan dampak bencana alam yang bisa ditimbulkan akibat curah hujan yang tinggi.
Dari bulan Desember hingga Februari mendatang, curah hujan akan merata ke seluruh wilayah Indonesia, termasuk Sulawesi, Maluku, dan juga Papua.
Sementara puncak musim hujan diperkirakan akan berlangsung dari Januari hingga Maret.
Menurut BMKG, tingginya curah hujan dipicu oleh faktor sirkulasi siklonik atau pusaran angin di beberapa tempat seperti Kepulauan Natuna dan adanya pola pertemuan angin atau konvergensi.
Akibatnya pertumbuhan awan cukup banyak.
BMKG menganalisa konsentrasi hujan.
Yang cukup tinggi terjadi di Aceh, Bengkulu, Lampung, Pangandaran, dan Yogyakarta.
Saat ini merupakan awal musim penghujan seperti di wilayah Sumatera, Kalimantan, dan Jawa.
Dan diperkirakan hingga bulan Desember nanti, Januari, Februari, musim hujan akan merata ya di sebagian besar wilayah Indonesia.
Terlebih di wilayah Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Untuk musimnya sendiri diperkirakan hingga bulan Maret nanti.
Itu merupakan fase musim hujan. Demikian CNN Indonesia Update kali ini dan program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.